Presiden menyampaikan tadi itu tidak bisa serta-merta kemudian menutup aplikasinya itu.
Tidak bisa juga serta-merta mengignore apa yang menjadi keresahan dari para supir taksi itu.
Atau pengusaha taksi.
Karena itu perlu dilihat secara mendalam mengenai aturan-aturannya.
Dan kemudian secara bersama-sama mungkin bisa diakomodir ya.
Misalnya apakah perlu harus plat kuning juga gitu misalnya.
Ini perlu dikaji terlebih dahulu.